Saya melakukan peliputan di bantaran Kali Ciliwung terkait dengan proyek sodetan Kali Ciliwung ke Kanal Banjir Timur yang mangkrak sejak tahun 2000.
Liputan itu kembali diulang pada tahun 2020 dari titik yang sama dengan tempat saya berdiri saat ini yang sedianya merupakan lokasi inlet atau jalur masuk air dari Kali Ciliwung ke Kanal Banjir Timur.
Meski proyek sodetan sudah resmi dilanjutkan pada Juli 2021, tetapi situasi 3 tahun lalu dengan saat ini masih tampak sama tanpa beda lantaran proyek sodetan Kali Ciliwung masih terkendala masalah pembebasan lahan.
Negosiasi alot pemerintah dengan warga RW 4 Kelurahan Bidara Cina tidak mencapai titik temu.
Warga yang memiliki legalitas atas tanah bahkan memenangkan gugatan class action.
Pada 2016 silam.
Bertahun-tahun proyek ini terbengkalai, meski area outlet atau jalur keluar air di Kali Cipinang sudah rampung dibangun.
Menurut Kepala Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane, BBWSCC, Bambang Heri, 28 Oktober lalu proyek sodetan baru dapat dilanjutkan setelah lokasi inlet dipindah. Kemudian itu panjangnya total itu sekitar 1,2
Berdasarkan data BBWSCC, pihaknya membutuhkan pembebasan 5 bidang tanah seluas 8.200 meter.
Untuk area inlet.
Lahan ini mayoritas milik perusahaan BUMN Jiwasraya, Pertamina Patra Niaga, dan Rumah Dinas Jasa Raharja.
Hal ini dinilai Bambang akan mempermudah proses pembebasan lahan.
Sehingga kemudian kita mencoba menggeser inletnya ini sekitar 100 meter ke arah hulu.
Ini sekarang melewati lahan yang dimiliki oleh BUMN dan ada dua.
pemilik yang pemilik private ya, pribadi. Gitu.
Relatif ini lebih mudah karena pemiliknya hanya lima pemilik.
Salah satu bidang tanah ditempati Ipung yang sudah tinggal di RW 5 RT 6 Kelurahan Bidara Cina sejak tahun 1960.
Ia mengaku lahan yang ia tempati sejatinya milik perusahaan BUMN Jiwasraya.
Namun pajak bangunannya ditanggung Ipung.
lahan yang terletak dua puluh meter dari aliran kali cilung
Meter dari aliran Kali Ciliwung ini sudah diukur oleh pihak Badan Pertanahan Nasional BPN.
Kita luasnya sih hampir 200-300-an.
Kalau luas bangunannya 300-an.
Cuman kalau kita minta ya kita juga belum tahu nih karena mentanya sih yang tinggi kan gitu.
Karena janjinya PUPR kan ganti untung gitu.
Tapi kalau harga NJOP per meternya sendiri berapa? Kalau di kita PBB kita 17.

Tiap tahun bayar ya.
BBWSCC optimis pembebasan lahan akan selesai November 2021 sehingga pekerjaan konstruksi inlet dapat dimulai.
Sodetan Kali Ciliwung ke Kanal Banjir Timur ini memiliki panjang 1,2 km dari kawasan Bidara Cina sebagai pintu masuk air.
Menuju Kali Cipinang hingga Kanal Banjir Timur tempat air dialirkan.
Jika proyek terrealisasi, maka dapat mengalirkan air dari Kali Ciliwung sebanyak 60 meter.
Kubik air per detik ke Kanal Banjir Timur, sehingga dapat mengurangi potensi banjir.
Sodetan Kali Ciliwung diproyeksikan rampung 2023 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut pihaknya berupaya melakukan sejumlah langkah untuk mengantisipasi banjir di ibu kota.
Di antaranya menyusun pembagian tugas hingga simulasi.
Dengan target banjir cepat surut, Pemprov DKI juga telah menyiapkan lokasi pengungsian banjir sesuai dengan protokol kesehatan.
Menyusun skenario pembagian tugas. Itu sudah disiapkan, siapa mengerjakan apa.
Sehingga ketika ada kejadian, kita bisa mendistribusikan pekerjaan dengan baik.
Yang kedua adalah memastikan bahwa ada simulasi.
Ketika sebuah kawasan tergenang, biasanya bisa sampai 3-4 hari.
Di hari-hari itu semua damkar dikerahkan.
Kemudian pompa mobile dikerahkan.
Bahkan tangki penyiraman air dikerahkan.
Untuk menarik, dan itu jadi surutnya bukan semata-mata karena gravitasi.
Tapi surutnya karena ditarik oleh pompa.
Nah, itu semua memerlukan manajemen, itu semua memerlukan skenario.